Ini tidak sesuai hukum ini. Ini harusnya ya.
Ah, nggak usah.
Tim Densus Anti Teror Polri menangkap mantan Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman.
Di kediamannya di kawasan perumahan Modern Hill Pamulang, Tangerang Selatan, Selasa sore.
Polisi menangkap Munarman atas kasus dugaan terorisme.
Munarman tiba di Mapolda Metro Jaya Selasa malam.
Dengan pengawalan ketat dari Densus 88, mata Munarman juga ditutup menggunakan kain hitam.
Usai penangkapan Munarman, polisi juga menggeledah bekas kantor Sekretariat FPI.
Di kawasan Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Setelah lebih dari 7 jam, petugas Gegana dari Mabes Polri keluar.
Dengan membawa barang-barang sitaan yang diduga berisi buku bertema kudeta putih.
Bendera khilafah, serta cairan dan bubuk berwarna putih.
Kemudian kami mendapatkan informasi dari tim tadi bahwa ada dugaan bahan-bahan berbahaya.
Nah, saat ini sedang didalami lagi.
Tadi kan ada dari Jibom Gegana Brimob.
Saat ini dari laboratorium forensik untuk mendalami lebih tajam lagi.
Tentang temuan barang ini.
Sementara itu, Aziz Yanuar selaku kuasa hukum Munarman menyebut.
Bahwa penangkapan Munarman dengan mata ditutup serta tangan diborgol.
Saat dibawa polisi ke Polda Metro Jaya melanggar hak asasi manusia.
Selain itu, Aziz menyebut dasar penangkapan Munarman terkait kehadirannya.
Di kegiatan Baiat ISIS di Makassar tahun 2015 tidaklah tepat.
Pada saat itu Munarman hadir untuk memenuhi undangan ceramah.
Munarman bahkan tidak mengetahui jika acara tersebut adalah kegiatan baiat.
Dia datang dalam rangka diundang untuk mengisi seminar.
Masalah habis itu mereka melakukan baiat di Makassar itu.
Masa Pak Munarman yang disalahkan?
Dia diundang untuk acara seminar.
Seminar selesai, udah seperti itu kan.
Lebih lanjut, Aziz memastikan pihaknya akan mengajukan permohonan pra-peradilan.
Dan telah menyiapkan 40 orang pengacara yang akan mendampingi Munarman.
Tim Liputan, CNN Indonesia.